Makasih banyak ya.
Hari ini aku bahagia banget bisa.
Mas Rangga ngapain sih ngajakin aku ke sini?
Ini kan makam bapak.
Oh, gitu ya.
Mita udah kerja kan, Bu, ya?
Jadi ibu nggak usah capek-capek kerja lagi.
Terus siapa yang bantuin saya?
Itu padahal satu jam lagi mayatnya harus dikubur, Bu.
Ya sudah, Bu, kalau gitu.
Saya permisi dulu.
Kalau nggak ada yang bantu Mang Ujo.
Pasti proses pemakaman.
Bisa telat.
Padahal semakin cepat jasad itu dikuburkan.
Akan lebih baik.
Saya nggak bisa diam aja.
Mang Ujo, sebentar.
Saya mau simpan belanjaan saya dulu ya.
Oh ya sudah kalau gitu, Bu.
Saya tunggu di sana.
Lo yang tenang ya, Di.
Percaya semua akan baik-baik saja.
Mendingan sekarang kita berdoa.
Buat persalinan istri lo.
Makasih ya, Angga.
Seharusnya kita meeting soal bisnis kita hari ini.
Tapi lu malah nemenin gue.
Nungguin istri gue yang lagi melahirkan.
Udah gak apa-apa.
Buat masalah itu mah kita bisa bicarain lain waktu.

Alhamdulillah. Itu.
Pasti tangis anak gue.
Daddy.
Ini kan? Iya, Pak.
Bagaimana keadaan anak dan istri saya, Bu?
Anak dan istri Bapak.

Kasih ya Allah.
Semuanya berjalan dengan lancar.
Permisi, saya mau lihat anak istri.

HP, tapi.
tapi tetap cantik ya
dia masih belaje
Bu.
Ibu tuh ke mana aja sih?
Pasti ibu habis ngegali kuburan lagi kan?
Bu, udah berapa kali sih aku bilang?
Aku tuh gak suka ibu jadi tukang gali kuburan.
Apa kata orang, aku tuh kerja di rumah sakit besar.
Ibunya jadi tukang gali kuburan.
Tapi nak, aku udah gak mau dengar lagi alasan ibu.
Ibu pakai sebaik-baiknya.
Cari kayak kerjaan apa?
Gak usah ngerepotin aku lagi.
Setelah aku berkorban banyak untuk anakku.
Seperti inikah balasannya?
Ini sangat menyakitkan.
Karena Mita menganggap aku hanya sebagai beban.
Cuciin seragam aku.
Pokoknya besok pagi mesti kering ya, Bu.
Soalnya aku ada shift pagi.
Jangan ibu campurin sama baju ibu tuh yang buat tanah kuburan.
Kamu tenang aja ya.

Tapi sekalian jengukin kamu.
Mas Rangga ini bisa aja.
Sejak ketemu kamu, aku selalu teringat kamu.
Mungkin ini yang dinamakan cinta pada pandangan pertama. Mita, aku boleh nggak?
Berharap lebih sama kamu. Aku pengen menjalin hubungan serius sama kamu.
Makasih banyak ya.
Hari ini aku bahagia banget bisa sama kamu.
Mas Rangga ngapain sih ngajakin aku ke sini? Ini kan makam bapak.
Mas, mau ngapain ya ke sini?
Aku ke sini tuh pengen ngajakin kamu ke makam orang tuaku.
Saya beli kembang sekalian air mawarnya.
Aduh, Ibu ngapain sih jual kembang lagi di sini?
Nggak minta persetujuan aku dulu lagi.
Nyesel aku ngasih uang ibu buat buka usaha.
Kamu kenal ibu ini, sayang?
Ibu ini kan dulu pembantu aku.
Senang sekali ya, Bu, kita bisa ketemu lagi.
Ibu sekarang jualan kembang?
Nggak usah, ini saya kasih gratis karena Mita.
Jangan, Bu, ini tuh rezeki Ibu. Jangan ditolak ya, Bu.
Terima kasih, Bu, atas kebaikannya. Permisi ya, Bu.
Kamu tuh tega sekali sama ibu. Gak mau mengaku ini ibu kamu.

Aku gak mungkin bisa mendapatkan wanita sebaik kamu.
Aku gak mau kehilangan kamu, Mita.
Aku ingin menikahi kamu secepatnya.
Ya, aku serius.
Sepulangnya dari sini.
Aku akan menemui kedua orang tua kamu.
Aku gak mungkin kenalin Mas Rangga ke ibu.
Kalau Mas Rangga tahu aku cuma anak orang miskin.